Ya, kita akan kembali memperbarui situasi dan informasi terkini di Stadion Rajamangala, Bangkok, Thailand.
Dan kita akan mencoba menghubungi kembali koresponden CNN Indonesia yang ada di sana, Erlangga Wisnuaji.
Selamat malam Angga, bagaimana di sana luapan kekecewaan dari supporter Timnas Indonesia?
Dan menurut pengamatan Anda, seperti apa ini, mengapa leg kedua final kali ini menjadi sebuah anti klimaks buat Boaz dan kawan-kawan?
Ya, Olivia, saya tidak dapat dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Namun pertandingan final leg kedua Piala AFF antara Indonesia dan Thailand sudah berakhir.
Dan harus diakui memang Thailand di pertandingan final leg kedua ini tampil lebih baik dan lebih terkoordinir rapi.
Bila dibandingkan dengan penampilan Boaz Solossa dan kawan-kawan.
Hasil akhirnya seperti kita ketahui bersama, Thailand unggul.
Di final leg kedua ini dengan skor.
2-0 lewat gol yang diciptakan oleh pemain Thailand di menit 37 dan menit ke-47.
Dan usai pertandingan tadi, pelatih kepala tim nasional Indonesia Alfred Riedl juga mengakui bahwa
Anak-anak asuhannya di final leg kedua ini tampil tidak sebaik pada final leg pertama di Stadion Pakansari Cibinong.
Dan dia juga mengakui, Alfred Riedl juga mengakui bahwa tim nasional Thailand ini adalah salah satu tim terkuat di Asia Tenggara.
Dan mereka tampil lebih padu, lebih kompak, dan mereka juga telah.
Telah bersama sebagai satu tim lebih lama dibandingkan dengan tim nasional Indonesia yang baru saja dibentuk.
Dan dengan gelar juara ini, Thailand artinya telah mengkoleksi 5 gelar juara Piala AFF atau
Negara terbanyak yang mengkoleksi gelar juara Piala AFF.
Sementara bagi Indonesia, kekalahan dan kegagalan di final Piala AFF kali ini adalah
Juga kegagalan yang kelima kalinya.
Indonesia tampil di lima partai final Piala AFF, namun kelimanya selalu gagal.
Gagal menjadi juara dan harus puas dengan predikat runner up.
Namun bila kita berbicara mengenai prestasi Indonesia di Piala AFF kali ini.
Tentu ini bukan hasil yang kurang memang mengecewakan.
Namun sebenarnya Indonesia saat tampil di Piala AFF tahun ini tampil dengan predikat underdog.
Kita lihat di babak penyisian Indonesia tampil kurang.
Tampil kurang meyakinkan dengan sempat menelan kekalahan dari Thailand 4-2.
Dan di Vietnam pada saat pertandingan semifinal di Vietnam.
Indonesia juga lolos dengan terseok seok.
Namun nyatanya kita mampu melaju ke partai final dan sempat mengalahkan Thailand di leg pertama dengan skor 2-1.
Itu artinya kekalahan ini bukanlah akhir segalanya.
Dan tim Garuda ini kalah namun tetap keluar dari lapangan dengan kepala tegak.
Karena masih ada pertandingan pertandingan lainnya yang terdekat adalah SEA Games 2017.
Dan Asian Games 2018 di mana Indonesia menjadi tuan rumah.
Baik, Erlangga Wisnuaji mungkin kali ini belum beruntung tapi masih ada kesempatan berikutnya.
Semoga Indonesia tetap semangat, Indonesia bisa meskipun hanya menjadi runner up kali ini.